Hei, mana bisa kau memecahkan rantai gaib hanya dengan menggunakan tenaga dalam seperti itu?
Rantai gaib itu dilapisi dengan tenaga dalam Kalasrenggi yang sangat kuat.
Izinkan aku mencobanya lagi.
Sia-sia saja melawan kekuatan Kalasrenggi.
Upaya memutuskan rantai gaib adalah pekerjaan menghabiskan tenaga dan waktu.
Kamu mau pakai.
Siapa kau sebenarnya?
Dan kenapa kau berurusan dengan Ki Kalasrenggi?
Perkenalkan, namaku Gagak Lumayan.
Aku hanyalah seorang pengembara.
Aku dikejar oleh Ki Kalasenggi.
Karena untuk dibunuh, aku pun tidak tahu kenapa dia ingin membunuhku.
Sekarang tolonglah Ki Patiraga dari rantai gaib itu.
Dan sebagai imbalannya, Ki Patiraga akan mengajarkanmu ilmu karang.
Sebuah ilmu yang akan membuatmu badanmu jadi kebal dari serangan tenaga dalam.
Karena sudah kewajiban kita sesama manusia untuk saling tolong menolong.
Tenagaku belum pulih, Paman.
Kondisiku masih belum benar-benar pulih.
Dan di dalam tubuhku.
Masih adalah racun ular.
Yang menjalar dalam tubuhku.
Ya, aku pikir.
Kamu seorang pendekar sakti.
Aku sekarang akan memulihkan tenaga dalamku dulu.
Ya Latif, Ya Khabir. Bismillahirrahmanirrahim.
Lihat pusaka. Apakah benar pusaka ini pusaka yang disita oleh Argadana? Diam kamu.
Jagong Blue, kamu jangan berani sekali membohongiku. Aku sudah tahu akal bulusmu, Mahesa. Dan aku pun